Segera menemukan obat.
Untuk menyembuhkan Dinda Subang Larang.
Agar segera menemukan 10 giok.
Sebagai syarat kesembuhan Dinda.
Jaga Dewa Batara.
Siapa yang menjaga Dinda Subang Larang sekarang?
Aku tidak mengenali jurusnya.
Tapi tenaganya luar biasa.
Aku harus menghadangnya.
Anak ini benar-benar hebat.
Dia selalu berhasil menghindari serangan.
Aku.
Aku harus mengerahkan tenaga dalamku lebih besar.
Untuk menyerangnya kembali.
Aku harus memancing kemarahannya.
Agar jurusnya tidak terkendali.
Jadi, hanya seperti itu saja kemampuanmu.
Kau tidak hanya mempermalukan Pajajaran.
Tapi kau juga mempermalukan nama besar ayahku.
Sungguh.
Kau, anak Siliwangi yang lemah.

Yang sudah lancang memasuki wilayah kekuasaanku.
Jadi, kamu Raja Pajajaran yang terkenal.
Raja Agung yang tidak punya sopan santun.
Sudah memasuki wilayah kekuasaanku.
Namun berbicara terhadapku.
Hai Raja Pajajaran.
Mana adab dan sopan santunmu?
Untuk apa aku bersopan santun?
Kepada wanita yang sudah menumpahkan darah.
Para pendekar berniat baik.
Jauh-jauh dari Pajajaran.
Hanya ingin mencari mati kau rupanya.
kau bisa mundur
Kau
Aku harus menggunakan hawa murniku.
Untuk melepaskan diri dari kutukan ini.
Jaga Dewa Batara.
Aku tidak bisa melepaskan diri.
Dari kutukan ini.
Ampun.
Aku akan berikan apa pun yang kamu mau.
Asal berikan aku kesempatan untuk hidup.
Aku membutuhkan giok bacan milikmu.
Aku
Aku
Ambillah.
Bagus sekali. Dia sudah termakan ucapanku. Aku semakin bisa membaca gerakan-gerakannya. Dengan
Begitu, lebih mudah bagiku untuk menghabisinya. Tenaga dalamnya membuat tubuhku lemah. Tapi
Aku tidak akan menyerah. Aku akan terus melawannya. Syukurlah, giok kedua sudah aku dapatkan. Semoga aku
Bisa segera menemukan obat.
Untuk menyembuhkan Dinda Subang Larang.
Dinda Subang Larang, doakanlah Kanda agar segera menemukan 10 giok sebagai syarat kesembuhan Dinda.
Jaga Dewa Batara. Siapa yang menjaga Dinda Subang Larang sekarang?
Aku sudah tidak percaya.
Kepada Dinda Kentring Manik yang selalu ingin mencelakai Dinda.
Dinda Ambedkasi. Aku bisa meminta pertolongannya untuk menjaga Dinda Subanglarang dan tinggal di Pajajaran.
Semoga saja dia bersedia. Baiklah.
Aku akan mengarahkan sukmaku untuk menemuinya.
Sudah lama kamu tidak berkunjung ke sini.
Aku sangat merindukanmu.
Kanda juga sangat merindukanmu, Dinda.
Kanda tidak bisa sering mengunjungi.
Banyak sekali masalah di Pajajaran.
Ada apa, Kanda?
Apakah ada yang harus aku bantu?
Kanda sedang gelisah.
Saat ini Dinda Subanglarang.
Dalam keadaan mati suri di istana.